Kita ke informasi berikutnya, Komisi Pemberantasan Korupsi memanggil ex-pegawai KPK Febri Diansyah dan Rasamala Aritonang pada Senin ini.
Mereka dipanggil terkait penyidikan perkara dugaan tindak pidana korupsi di Kementerian Pertanian yang diduga menjerat Menteri Syahrul Yasin Limpo.
Febri Diansyah tiba di gedung KPK Kuningan, Jakarta Selatan bersama dengan rekannya Rasamala Aritonang.
Febri mengaku belum menerima surat panggilan dari KPK.
Febri mengetahui namanya dan Rasa Mala masuk dalam agenda pemeriksaan KPK dari media dan para jurnalis.
Dalam penuturannya, Febri Diansyah menilai bahwa pemanggilannya ada kaitannya dengan isu penghilangan bukti dalam dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Sebab Febri dan Rasamala sebelumnya merupakan kuasa hukum Kementerian Pertanian yang ditunjuk oleh Syahrul Yasin Limpo saat proses pemeriksaan dugaan korupsi masih dalam tahap penyelidikan.
Sejauh ini, KPK telah menetapkan sejumlah tersangka dalam kasus dugaan korupsi di Kementan.
Namun belum diumumkan secara resmi.
Karena kami punya komitmen setelah kami diskusi, kita harus hadiri, datang ke KPK hari ini. Makanya kami datang ke KPK hari ini meskipun surat panggilan secara resmi tersebut belum kami terima. Sehingga kami tentu tidak mengetahui terkait apa pemanggilan itu dilakukan.